Halo pemirsa, sekarang saya sedang bersama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan ada satu isu yang sekarang sedang ingin kita bahas tuntas.
Yaitu tentang salah satu janji kampanye dari pasangan Anies Baswedan.
Dan juga Sandiaga Uno beberapa waktu yang lalu tentang penghentian reklamasi di Teluk Jakarta.
Nah, Juni yang lalu Pak Anies, Pak Gubernur telah melakukan penyegelan di dua pulau.
Pulau C dan D di Teluk Jakarta, dan kita ingin bertanya, 3 bulan sudah berlalu.
Apa langkah berikutnya dari Pemprov DKI Jakarta?
Terima kasih Pak Gubernur sudah bergabung bersama kami.
Sama-sama, Mas Prabu. Terima kasih banyak.
Alhamdulillah, baik, sehat. Nah,
3 bulan setelah bulan Juni kemarin begitu Pak Anies, Anda menyegel
Dua pulau di sana, dan itu saya pikir juga satu langkah yang cukup berani ya.
Langsung melakukan penyegelan.
Nah, 3 bulan setelahnya kita masih belum mendengarkan ada perkembangan terbaru mengenai reklamasi ini.
Padahal ini merupakan salah satu janji yang Anda jual ketika Anda berkampanye dulu.
Apa yang sudah terjadi sejauh ini, Pak Anies?
Ya, jadi kita memang berjanji menghentikan reklamasi.
Direncanakan membangun 17 pulau di pesisir utara.
Kemudian kita menyaksikan bahwa ada 4 pulau yang sudah jadi pulau sekarang.
Yaitu Pulau C, D, G, dan N.
Itu udah jadi.
Dan kami berjanji bahwa tidak akan diteruskan.
Kita akan hentikan reklamasi ini.
Yang dikerjakan tidak ada penambahan.
Apa yang kita lakukan?
Pertama, kita menegakkan aturan dulu mengenai.
Karena tidak ada alasan untuk mendirikan bangunan tanpa memiliki IMB.
Dan di sana berdiri 900 lebih.
Karena itu kemudian kita segel.
Ini mengirimkan pesan kepada semua.
Bahwa aturan hukum di Jakarta bukan hanya tegak kepada mereka yang lemah.
Tetapi juga tegak pada mereka yang kuat.
Kita ingin membereskan reklamasi ini dengan mengikuti tata kelola pemerintahan yang benar.
Karena itu kita merujuk kepada Peraturan Presiden nomor 15.
Keputusan presiden inilah yang menjadi dasar dibangunnya atau adanya kegiatan reklamasi.
Dan di dalam kepres itu disebutkan bahwa kita.
Pemprov, Gubernur membentuk badan pengelola.
Dan atau istilahnya itu istilah resminya gini.
Badan pengendali dan badan pelaksana.
Badan pelaksana ini saya bentuk.
Dengan dibentuknya badan pelaksana ini.
Lalu kita melakukan audit atas proses yang selama ini terjadi.
Atas semua pulau itu.
Saya lakukan karena itu perlu waktu.
Saya ingat ketika saya membentuk badan pelaksana, langsung ramai.
Waktu itu bahwa gubernur akan meneruskan reklamasi.
Padahal janjinya akan menghentikan.
Kok malah membuat badan pelaksana?
Kalau pelaksana itu kan artinya membuat.
Secara awam memang begitu.
Tapi yang kita lakukan dan kami tidak umumkan yang kita mau lakukan apa.
Justru kita mengatakan kami mengikuti tata aturannya.
Bentuk badan itu.
jadi anda membuat badan pelaksana
karena memang amanat undang undangnya seperti itu
Lalu yang saya lakukan adalah.
Menginstruksikan kepada badan ini untuk mengaudit semua pulau-pulau itu.
Pulau yang ada di sana.
Dan dari situ.
Seluruh pemegang izin dipanggil.
Kewajiban-kewajibannya selama ini dipenuhi atau tidak?
banyak tuh perancangan perancangan
Tiap-tiap izin itu.
Kan diberi izin lalu ada konsekuensinya.
Melakukan A, B, C, D, F, G.
Kita review satu-satu.
Di situlah perlu waktu.
Tidak terpenuhi itu.
Karena itulah kemudian.
Saya cabut semua izinnya.
Jadi Anda sekarang posisinya sedang dalam rencana mencabut semua izin di sana?
Semuanya sudah saya cabut izinnya.
Kapan itu, Pak?
Dicabut izinnya?
Jadi saya cabut izinnya awal September kemarin.
Jadi kalau yang 4 itu sudah jadi.
Yang udah jadi itu nanti kita kelola.
Tapi kan kita berjanji menghentikan, bukan?
Dengan cara mencabut semua izin 13 pulau itu.
Oke, jadi yang 13 pulau itu
Coba kita klarifikasi lagi, Pak.
Di 13 pulau yang ada itu.
Artinya tidak akan.
Ada pembangunan apa pun lagi.
Pulau yang tersisa, Pak ya.
Dan inilah yang sering saya waktu itu saya sampaikan pada yang ramai.
Karena waktu itu dikatakan bahwa membuat badan pelaksana reklamasi berarti akan meneruskan reklamasi.
Saya katakan itu mereka semua mengkritik imajinasinya sendiri.
Kan dia bukan imajinasi saya mau melaksanakan, lalu marah-marah pada imajinasinya.
Padahal saya membuat
Ini supaya tata kelolanya benar.
Sekarang kalau gubernur mencabut.
Sebagai apa gubernur mencabut?
Gubernur amanat kepresnya bikin badan.
Badan itulah yang memberikan izin atau mencabut izin.
Badan itu sudah dihapuskan sejak tahun 2000.
Jadi 2009 badan itu tidak ada.
Seluruh izin-izin reklamasi keluar sebelumnya tuh.
Nah, kalau saya mau menarik izin-izin itu semua, mau mencabut, badannya saya bikin dulu.
Setelah badannya saya buat, baru satu-satu di review.
Setelah itu dicabut satu-satu.
Dan janji hari ini lunas.
Pulau sudah saya cabut.
Saya boleh, ini dah saya bawain itu suratnya.
Ini supaya publik juga tahu nih.
Ini di sini.
Dokumen ini belum pernah saya tunjukkan ke mana-mana, Mas Prabu.
Sampai kayak kartu nih.
Kameranya boleh juga melihat ke dokumen ini.
Ini adalah dokumen-dokumen surat gubernur kepada PT XX tentang pencabutan nomor sekian.
Saya cabut satu-satu.
Ini pencabutan surat nomor ini ada.
Ini surat semua sudah sampai kepada yang bersangkutan? No, no, no.
Mungkin Anda salah satu orang pertama yang lihat ini.
Saya juga kaget nih, Pak.
Langsung dapat informasi ini bahwa sudah dicabut begitu Pak ya?
Nah, kenapa kami belum umumkan dulu?
Kami akan serahkan ini dulu.
Tentu kepada kita akan tata administrasinya.
Lalu surat-surat itu dikirimkan kepada mereka semua.
Dan kemudian nanti kita akan umumkan.
Saat melakukan proses pencabutan surat ini tidak ada komunikasi dengan pengelola?
Kan semua dipanggil.
13 itu dipanggil semua.
Tapi mereka pasti tidak ada yang menyangka bahwa akan dicabut izinnya oleh Pak Gubernur.
Diminta untuk menunjukkan kewajiban-kewajibannya sudah ditunaikan atau belum.
Ketika kewajiban tidak ditunaikan, selesailah.
Kita ini sering kali ngantongin izin nggak pernah ngerjain pekerjaannya.
Pak, kalau yang 13 ini lalu kemudian mereka menunaikan, katakanlah nanti mereka administrasi Pak ya, bisa dilakukan begitu kan Pak di kemudian hari.
Apa yang akan Bapak lakukan berikutnya?
Silahkan, saya siap untuk berhadapan di PT UN.
Saya siap untuk mempertahankan keputusan ini.
Dan saya siap mempertanggungjawabkannya di pengadilan PTUN maupun di dalam forum-forum yang lain.
Ini adalah satu sikap.
Sikap yang mendasarkan pada aturan tata kelola.
Beda dengan begini.
Saya jadi gubernur, kemudian saya keluarkan peraturan menghapus seluruh pulau.
Saya kerjakan sesuai dengan aturan kok.
Saya buat badan pelaksana.
Badan pelaksananya melakukan audit satu-satu.
Setiap pemilik izin dipanggil satu persatu.
Di review satu persatu.
Jadi karena itu kita siap mempertanggungjawabkan di sana.
Karena ini bukan keputusan semata-mata politik.
Ini keputusan yang punya dasar administratif.
Karena itulah saya harus melakukan langkah bentuk badan pelaksana.
Supaya badan pelaksana ini mengerjakan tugasnya.
Yaitu mengeluarkan atau mencabut.
Kita ini terbiasa mendengar kalau ada nama badan berarti mengeluarkan izin.
Sebenarnya pemberi izin itu juga pencabut izin.
Tapi kita selalu membayangkan kalau ada badan berarti dia kasih izin.
Boleh juga mencabut.
Misalnya nih, Anda punya sertifikat untuk melakukan ABCDFG.
Kemudian profesinya itu kan yang mengeluarkan.
Tapi dia juga berhak mencabut, bukan?
Jika ketentuan A, B, C, D, F, G dilanggar. Itu yang terjadi di sini.

Pulau ini tidak akan ada lagi peluang untuk kembali dibangun.

Reklamasi sudah berhenti di sana?
Badan ini ada.
Dan siapa pun yang mau mengerjakan hal apa pun yang legitimate di negeri ini harus dapatkan izin.
Saya sampaikan begini.
Jika ada orang yang mengatakan saya ingin melakukan reklamasi.
Kalau dia memenuhi ketentuan, boleh.
Tapi untuk Jakarta, keputusan kita adalah kita tidak akan memberikan izin. Jadi Keputusannya tidak akan.
Dan yang sudah mendapatkan izin sudah direview.
Ternyata tidak menjalankan kewajibannya.
Jadi penghentian ini itu bukan karena saya setuju atau tidak setuju reklamasi.
Penghentian ini dilakukan karena yang sudah mendapatkan izin tidak melaksanakan kewajibannya.
penghentian ini dilakukan karena yang sudah mendapatkan izin tidak melaksanakan kewajibannya
Memang berpandangan bahwa reklamasi ini tidak boleh diteruskan.
Tapi cara saya melaksanakan bukan dengan memaksakan pandangan itu.
Tapi dengan cara mereview, mengaudit mereka yang punya izin dan terbukti tidak menjalankan, karena itu dicabut.
Nah, dalam pengambilan keputusan ini, Pak Gubernur, apakah Anda sudah melakukan komunikasi dengan kementerian terkait misalnya?
Karena kita tahu bahwa yang membuat ramai kasus ini adalah karena ada perbedaan sikap begitu antara Pemprov dan juga kita bilang pemerintahan pusat lah.
Kurang lebih seperti itu. Bagaimana Anda menanggapinya?
Ya, saya mengambil keputusan ini karena wewenangnya ada pada gubernur.
Kemudian saya sudah bertemu dengan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kemudian Ibu Siti Nurbaya, kita sampaikan juga apa yang kita kerjakan.
Dan kita memohon bantuannya, terutama untuk kegiatan monitoring lingkungan.
Dan kita sampaikan bahwa memang dengan kondisi Jakarta seperti sekarang.
Membangun 17 pulau di sisi utara itu akan punya dampak lingkungan hidup yang luar biasa.
Ya, luar biasa.
Bahwa kita tinggal di sebuah pulau.
Namanya Pulau Jawa.
Lokasi Jakarta itu sangat strategis.
Lalu Jakarta ada 13 sungai yang mengalir ke dalamnya.
Tidak ada kota lain dengan sungai sebanyak Jakarta di Jawa ini.
Bayangkan bila aliran sungai ketika sampai ke pantai dia tidak ketemu dengan air laut.
Tapi dia ketemu dengan jejeran pulau.
Apa yang terjadi?
Ini resep kalau Jakarta ingin tertutup oleh.
Banjir yang luar biasa.
Dalam jangka panjang.
Karena dia seharusnya sampai di sebuah permukaan titik tertentu untuk permukaan air.
Dia harus lebih jauh lagi.
Karena ada tambahan daratan.
Nah, jadi implikasinya besar.
Saya sudah sampaikan.
Dan saya percaya pemerintah pusat pun berpandangan yang sama.
Dalam rangka kita menyelamatkan Jakarta.
Pusat punya pandangan yang
Apalagi ini adalah kita menjalankannya sesuai dengan peraturan yang ada.
Saya katakan tadi, saya melakukan review kok.
Saya membentuk badan pelaksana.
Badan pelaksananya panggil satu-satu.
Lihat kewajibannya, lihat apa yang harusnya dikerjakan, tidak dikerjakan.
Dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan sudah.
Kalau dengan Kemenko Maritim bagaimana, Pak?
Tidak ada jurisdiksi di sini.
Ini sepenuhnya ada pada Pemprov DKI.
Jadi tidak ada otoritas di Menko Maritim yang terkait dengan pelaksanaan reklamasi di Jakarta.
Dan memang tidak ada komunikasi juga selama proses.
Nanti tentu saya akan komunikasi.
Pasti akan komunikasi.
Saya akan komunikasi dengan semuanya.
Karena memang kita kerjakan ini bukan seperti kucing-kucingan gitu.
Saya sedang menjalankan yang diamanatkan.
Diamanatkan oleh keputusan presiden.
Dan saya sedang jalankan itu.
Jadi tidak ada masalah saya menyampaikan pada siapa pun.
Termasuk menceritakan kepada Mas Prabu.
Masa kepada media kita cerita, pada publik cerita.
Masa kepada pemerintah pusat tidak?
Kita akan sampaikan kepada semuanya.
Pak, jadi 13 pulau ini kalau begitu sudah dihentikan. Begitu?
Dan bagi kami, bagi saya pribadi, ini salah satu janji.
Yang saya merasa alhamdulillah dengan saya tanda tangani ini lunas sudah.
Saya nggak biasanya tanda tangan itu di foto.
Tanda tangan foto.
Kami belum dapat fotonya itu, Pak.
Nanti saya tunjukin. Saya minum.
Ada 13 surat yang bersejarah nih.
Paling nggak buat saya pribadi gitu.
Saya tanda tangan dah.
Paling nggak saya ingat bahwa pada hari itu saya melunasi sebuah janji.
Yang salah satu yang paling banyak dibicarakan di masyarakat.
Karena saya akan membayangkan bagaimana headline di media massa ketika mereka tahu ini semuanya, Pak ya.
Nah, tapi masih ada 4 pulau Pak yang ada begitu kan.
tadi kan anda menyebutkan tiga belas semuanya ada tujuh belas begitu
Ada 4 pulau.
Empat pulau ini akan seperti apa, Pak, nantinya? Ya.
Jadi empat pulau ini yang sudah ada.
Bahkan ada satu pulau, Pulau C itu yang sudah tidak.
Baru selesai separuh.
Sekarang tidak mereka teruskan lagi.
Jadi kalau rencananya Pulau C itu besar.
Sekarang tinggal mungkin sekitar 100 hektar kalau tidak salah ukurannya.
Nah, di tempat-tempat ini kita akan menyusun rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil.
Itu ada tata kelolanya.
Perdanya sudah kita cabut.
Waktu itu dibahas di Dewan.
Perda itu kita cabut untuk kita revisi.
Dan kita akan menyiapkan peraturan untuk mengelola lahan itu.
Yang penting lahan itu udah ada pada tangan Pemprov DKI.
Karena hak HPL-nya ada pada kita.
Dan HP ada pada kita.
Kemudian tempat ini nanti akan dikelola sesuai dengan ketentuan yang ada.
Sama seperti kita mengelola tanah-tanah yang lain.
Ada yang dipakai untuk komersial.
Ada yang dipakai untuk residensial.
Ada yang dipakai untuk kegiatan macam-macam.
Jadi nanti kita akan atur pemanfaatannya.
Yang penting pemanfaatnya itu sebanyak-banyaknya untuk kepentingan publik.
Dan sesuai dengan rencana tata ruang Jakarta.
Kebetulan ini alhamdulillah timingnya pas.
tahun depan dua ribu sembilan belas
Itu adalah tahun di mana Jakarta melakukan revisi RTRW.
Rencana tata ruang dan rencana wilayah.
Itu direvisi tahun depan. Nah.
Jadi tahun depan dalam perencanaan tata ruang dan tata wilayah ini.
Termasuk kepulauan itu.
Akan kita atur semuanya.
Bagaimana menjelaskan kepada publik bahwa
Ini pulau masih ada, bahkan akan dimanfaatkan oleh Pemprov.
Dan ini tidak bertentangan dengan ide menghentikan reklamasi, Pak?
Kalau reklamasi dihentikan, ini kan barang sudah ada.
Tanahnya sudah ada di situ.
Karena kan salah satu argumennya adalah bahwa pulau-pulau itu.
Juga memberikan dampak lingkungan yang negatif juga begitu, Pak.
Nah, sekarang sudah ada.
Dibongkar makin merusak lingkungan.
Udah bongkar 320 hektar.
Oh, bongkar. Tanahnya dibuang ke mana?
Dari dulu kita berjanji.
Tidak pernah kita berjanji membongkar tanah.
Karena kita tahu bahwa itu justru menimbulkan komplikasi lingkungan hidup yang lebih berat lagi.
Tapi yang kita lakukan adalah kita menghentikan dan yang sudah ada.
Diatur untuk bisa bermanfaat untuk publik.
Kalau nelayan bagaimana, Pak?
Apakah dilibatkan juga dalam proses reviewing ini?
Karena kan salah satu yang bersuara keras justru adalah para nelayan, Pak ya.
Dan betul. Yang puluhan ribu nelayan ada di situ.
Saya dengan fase ini kita berhentikan.
Itu mereka sudah bisa satu bernafas lega.
Bahwa di depan mereka tidak akan ada lagi tambahan Pulau. Pulau.
Yang sudah ada.
Sudah, itulah kenyataan.
Hari ini ada.
Tapi tidak ada lagi tambahan di situ.
Dan ada beberapa rencana yang harus dimatangkan dulu baru saya katakan.
Tentang apa tuh, Pak?
Tentang nelayan dan tentang tempat-tempat tinggal mereka.
Ya, saya berbicara dengan pihak yang mau diatur.
Saya bicara dengan para nelayan.
Bicara tentang rencananya.
Sehingga saya menghargai mereka.
Kalau saya sampaikan keputusan saya sendiri tentang nasib nelayan.
Tentang pemukiman nelayan.
Tanpa konsultasi, partisipasi yang serius.
Maka saya tidak menjalankan prinsip saya sendiri.
Jadi kita sudah ada rencananya.
Dan pembicaraan sudah berjalan.
Dengan para nelayan.
Dengan para nelayan.
Tapi sesudah itu final.
Baru kemudian nanti kita umumkan.
Pak, kalau misalnya rencana Bapak ke depan tadi seperti itu,
Apalagi dengan ramainya kasus ini begitu Pak ya.
Kira-kira apakah masih ada pengembang yang nanti mau masuk ke sana?
Karena tidak lagi dibangun sebagai kawasan ekonomi yang besar begitu Pak di sana.
Kira-kira apa yang membuat Bapak yakin bahwa rencana Pemprov akan menarik pengembang?
Untuk masuk ke sana.
Karena kan Pemprov tidak mungkin membiayai semuanya, Pak.
Karena terlalu mahal begitu.
Bagaimana rencananya, Pak?
Menurut saya terlalu awal untuk kita mengatakan bahwa di sana tidak akan tumbuh sebagai sebuah pusat kegiatan perekonomian.
Kan terlalu awal kita untuk bilang.
Tidak jadi pusat perekonomian.
Belum tahu juga kita.
Bisa jadi itu menjadi salah satu pusat kegiatan perekonomian.
Cuman kalau ya yang dibayangkan kan pusat residensial.
Bukan pusat residensial.
Tapi pusat pusat perekonomian itu kan bisa macam-macam. yang lain begitu ya?
Bahkan di situ menjadi tempat konser saja itu adalah sebuah pusat perekonomian.
Itu menjadi stadion pusat perekonomian.
Itu menjadi pusat kebudayaan, kerajinan seluruh Indonesia, itu juga pusat perekonomian.
Jadi istilah pusat perekonomian itu bisa diartikan banyak gitu.
Tapi bahwa di situ kita akan memanfaatkan.
Lebih dari separuh lahannya untuk fasos fasum.
Kemudian ada pengaturannya itu nanti lewat pergub dan perda.
Kita atur pengaturan zonanya.
Yang akan dikeluarkan tahun depan.
Begitu Pak, ya? Awal tahun ya? Kalau RT RW-nya tahun depan. Oke. Tahun depan.
Jadi semua proses ini akan menunggu dulu di tahun depan, Pak ya.
Baru akan kembali dimulai.
Dan banyak hal bisa terjadi di situ.
Pesisir pantainya itu bisa banyak bisa dilakukan di situ.
Bisa dimanfaatkan untuk angkatan laut, bisa dimanfaatkan untuk SAR, bisa dimanfaatkan untuk pesisir, untuk rakyat banyak.
Itu bisa dipakai.
Jadi jangan buru-buru menyebut bahwa ini akan menjadi tempat yang sunyi, senyap, lalu tidak menarik untuk kegiatan perekonomian.
Nanti izinkan mereka yang memang bidangnya di sini melihat Jakarta secara lengkap.
Lalu mengatur tata.
Ruang pada ujungnya keputusan ada pada tangan gubernur.
Tetapi perencanaan, perancangan, dan lain-lain mempertimbangkan faktor lingkungan hidup, faktor tata ruang, faktor sosiologis, faktor ekonomis, faktor politis.
Nanti saya harus memutuskan.
Baik Pak, ini sepertinya tentang reklamasi ini cukup lengkap penjelasannya.
Dan kita punya satu berita besar begitu ya hari ini.
Saya pikir publik juga mungkin akan.
Menantikan dan mencatat bahwa proses reklamasi yang lama ini sejak tahun 95, Pak ya, sudah mulai berjalan.
Dan kemudian dihentikan secara permanen, begitu Pak ya kalimatnya.
Dihentikan secara permanen untuk 13 pulau yang tersisa, Pak ya.
Pulau akan ditunggu sampai rencana wilayah diselesaikan.
Terima kasih, Pak Gubernur.
terima kasih sama sama